Sebanyak 391.540 orang terdata di Dinas Kesehatan Kota Surabaya.
Menjadi penerima vaksin gelombang kedua.
Hingga saat ini pemerintah kota masih melakukan pendataan hingga verifikasi data.
Sasaran vaksin gelombang 2 ini adalah TNI Polri,
Petugas Terminal Stasiun Pelabuhan, ASN Surabaya,
Pedagang pasar induk, guru, dan jurnalis.
Saat ini vaksinasi di Surabaya belum dapat dilakukan.
Karena pemerintah pusat belum melakukan distribusi vaksin ke Surabaya.
Selain pendataan, Pemkot Surabaya juga menambah jumlah pos vaksin.
Mengingat jumlah peserta vaksin pada gelombang kedua jauh lebih banyak.
Yang sudah bersedia ada 180 ya, ada 180 dengan klinik.
Kemudian nanti akan ada masal seperti di gelanggang remaja.
Kita masih menghubungi tempat-tempat tersebut untuk bersedia dipakai sebagai pos vaksin.
Kemudian ada di pasar-pasar ya, kita karena.
Karena pasar itu kan susah untuk datang ke pos vaksin.
Kita yang mobile mendatangi pasar-pasar tersebut.
Pada vaksin gelombang kedua ini difokuskan bagi mereka yang memiliki mobilitas tinggi di tengah masyarakat.
Sehingga rentan terpapar virus COVID-19.
Guru menjadi salah satu prioritas.
Proses pendataan terhadap guru sudah dilakukan sejak 2 minggu lalu.
Melalui aplikasi khusus Guru Surabaya atau Siagus.

Vaksinasi terhadap tenaga pendidik ini pun disambut positif.
Kami dari Dinas Pendidikan mengucapkan terima kasih.
Bahwa guru-guru mendapat perhatian dari pemerintah untuk mendapatkan vaksin.
Kami juga mengharapkan semua ya, khususnya Kota Surabaya.
Semua guru-guru yang PNS maupun non PNS.
Termasuk juga tenaga tekniknya.
Dalam arti TU maupun tata usaha semuanya lah.
Mereka itu harapan kami.
Bisa mendapat vaksin dari pemerintah.
Dengan divaksin tersebut mungkin itu jaminan bahwa kami.
Akan segera mengadakan pembelajaran tatap muka.
Yang merupakan impian harapan kami.
Secepatnya, sesegera mungkin.
Karena banyak keluhan-keluhan dari murid, dari wali murid.
Juga kami mengaku bosan dan mereka juga.
Terus pembelajaran walaupun dengan media-media yang secanggih apa pun,
Tetap tidak mewakili, tidak seperti kalau misalnya tatap muka.
Rencananya proses pengiriman vaksin dari Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Mulai dilakukan pada tanggal 17 Februari.
Targetnya pada tanggal 23 Februari mendatang.
Proses vaksinasi gelombang kedua sudah dapat dilakukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Harus ke mana dulu?